Seekor ular piton sepanjang 3 meter ditangkap warga sedang menjaga sawahnya di
Desa Kolor, Sumenep, Madura, Jawa Timur pada Senin siang. Lokasinya yang berada di tepi jalan raya.
Sempat menarik perhatian warga yang tengah melintas. Bahkan warga rela menghentikan.
Kendaraannya untuk melihat dan mengabadikan penangkapan ular itu. Rencananya ular akan
Dijual jika ada warga yang berminat membelinya. Air mulai nggak besar di sungai, terus itu keluar. Keluar itu.
Di Surabaya, Jawa Timur, seekor ular piton ditemukan warga di permukiman di kawasan Kebraon Minggu
Malam. Ular sepanjang 3 meter ini ditangkap warga di pekarangan sebuah rumah. Saat ditangkap, ular
Sempat memberontak dan masuk selokan. Ular kembali tangkap beberapa jam kemudian. Tentunya sangat resah.
Apalagi ini ular-ular yang masuk pemukiman warga. Jadi untuk warga Kebraon untuk
Tidur pun ya juga susah. Meski sempat meresahkan, ular tersebut kini dipelihara salah seorang warga.